Ya, ini masih mengenai apa ya, masalah mental dan psikologis tentu saja dalam masalah kompetisi politik yang mungkin jarang dibahas orang. Ini ada persiapan-persiapannya.
Termasuk Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jawa Timur dan juga Rumah Sakit Khusus Daerah di Makassar.
Yaitu Dadi di Makassar, Sulawesi Selatan menyiapkan sejumlah ruangan khusus untuk memberikan perawatan terhadap calon anggota legislatif atau caleg yang mengalami gangguan kejiwaan ketika kalah dalam pemilihan legislatif.
Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jawa Timur menyiapkan sejumlah ruangan khusus untuk memberikan perawatan terhadap calon anggota legislatif atau caleg yang mengalami gangguan jiwa ketika kalah dalam pemilihan umum legislatif 17 April mendatang.
Direktur RSUD Jombang, Dr. Puji Umbaran, Kamis pagi mengatakan di tahun politik ini dimungkinkan seorang caleg yang kalah bertarung pada pemilu 17 April bisa terganggu jiwanya.
Ruangan khusus ini berukuran 4 x 3 meter dilengkapi dua tempat tidur serta pendingin udara.
Tidak hanya itu, kamar mandi juga berada di dalam kamar serta terdapat sejumlah perawat serta dokter spesialis yang akan memberikan perawatan.
Ya, memang dimungkinkan seorang calon legislatif.
Dalam pertarungan politik besok tanggal 17 April, di mana itu adalah pesta demokrasi bangsa Indonesia untuk memilih presiden maupun legislatif.
Dimungkinkan juga mereka yang tidak terpilih bisa terganggu.
namun demikian kami sudah menyiapkan segala sesuatu yang dibutuhkan dalam pelayanan tersebut

namun setelah mendapatkan pilihan di dalam pilihan lima tahun lalu terdapat sejumlah caleg yang mengalami gangguan jiwa
RSUD Jombang pada Pileg 5 tahun lalu terdapat sejumlah caleg yang mengalami gangguan jiwa.
Namun setelah mendapatkan perawatan khusus, caleg tersebut bisa pulih kembali.
Sementara itu di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, menjelang pemilihan anggota legislatif 17 April nanti,
Rumah sakit khusus daerah Dadi yang didirikan pemerintah kolonial Belanda pada 1920-an terus dibenahi.
Tersedia 6 bangsal untuk kelas 3 dan 2 yang setiap bangsalnya dapat menampung 100 pasien.
Ada pula Bangsal Palem dengan 14 ruangan VIP.
Diperuntukkan bagi yang mengambil perawatan kelas 1 dengan fasilitas penyejuk udara, lemari es, dan WC di dalam kamar.
Ruangan untuk kelas 2 tanpa fasilitas, selain tempat tidur.
Selain itu ada 9 ruangan khusus atau VVIP di gedung utama.
Ruangannya terbagi dalam dua kelas.
Keduanya dilengkapi ruang tamu, ruangan pasien berpenyejuk udara, lemari es, dispenser, dapur, dan kamar mandi layaknya kamar hotel.
Dengan berbagai fasilitas ini diharapkan proses penyembuhan pasien.
Bisa lebih cepat.
Adapun biaya yang dikenakan dari kelas 3 mulai Rp200.000.
Hingga VVIP yang mencapai lebih dari Rp700.000 per malam.
Untuk menghadapi pileg, kami siap.
Tapi ya itu tadi, artinya siapa pun juga.
Tidak terkhusus untuk kepada caleg yang gagal.
Tapi siapa pun juga yang punya kapasitas untuk dia dirawat di sini, kita tetap layani.
Sebagai rumah sakit khusus, RSKD Dadi menerima pasien secara regional.
Dari Provinsi Nusa Tenggara Timur, Sulawesi, sampai Papua.
Usai pemilu, berbagai problem elektoral, administrasi menumpuk tak berkesudahan.
Kita disibukin dengan data siapa yang menang, siapa yang kalah dalam pemilu.
Tapi sebenarnya ada hal mendasar lain yang kerap luput dari perhatian ya.
Ini kesiapan nalar mental atau mungkin psikologis kita menghadapi sebuah kompetisi politik.
Kita akan mengulas hal yang mungkin agak jarang dibahas orang ini bersama Dr. Yu Hasan, pakar neurologi.
Terima kasih Dr. Rio sudah datang kembali untuk kita membedah.
Kita nggak perlu bedah bawa otak beneran untuk bisa tahu isi otak orang ya.
Terima kasih Dr. Rio. Kemudian ada Mas Niki Antonio Saputra.
Peneliti dari Laboratorium Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Terima kasih Mas Diki sudah datang.
Saya mau ke Dokter Yu dulu ya, karena nggak enak dia lebih tua dari.
Ya.
Dari kita semua, jadi nggak apa-apa itu menghormati.
Kalau kita bicara mengenai masalah ini dok, nalar dan mental atau psikologis lah ya Pak.
Bicara mengenai kompetisi politik.
Kalau kita anamnesa, kita petakan masalah-masalahnya.
Problemnya itu apa saja sih kalau kita berhubungan dengan masalah otak, kesiapan mental, sama kompetisi politik gitu misalnya?
Oke. Yang pertama, Mas Budi ya.
Yang pertama itu kalau kita mengharapkan cara kerja otak manusia.
Yaitu secara rasional.
Itu jauh panggang dari api.
Jadi yang namanya cara kerja otak manusia itu jauh dari yang namanya rasional.
Kerja otak manusia itu lebih di-drive oleh emosional ketimbang rasional.
Yang paling gampang seperti ini.
Misalnya Mas Budi itu sekarang dari sekarang malam ini memutuskan untuk pulang.
Itu adalah keputusan rasional.
Tapi Mas Budi keluar terus kemudian ngambil kunci di.
Saku, buka kunci mobil, nyetir mobil itu nggak pakai pikiran sudah.
Tahu-tahu sampai di rumah.
Karena itu semua di drive oleh rasional.
Nah, keputusan politik dan keputusan moral itu sendiri.
Itu seperti keputusan estetis.
Jadi di drive oleh emosional, bukan oleh rasional.
Jadi saya akan maju sebagai calon anggota legislatif atau calon kepala daerah atau calon presiden itu emosional?
Itu keputusan rasional.
Hanya kemudian prosesnya setiap saat mulai dari awal pencalonan sampai terakhir kampanye segala macam.
Itu adalah di drive oleh emosional.
Sama dengan konstituen misalkan, memilih.
Memilih itu seperti Mas Budi misalkan melihat gambar itu.
Seneng gambar itu dulu, alasan cari belakangan.
Itu cara kerja otak manusia seperti itu.
Jadi keputusan moral sama dengan keputusan politik itu seperti keputusan estetik.
Kita senang dulu, cari alasan belakang.
Itu adalah cara kerja otak.
Usai pemilu ini kalau kita bisa petakan problem-problem utama apa yang kemudian dihadapi.
Tidak hanya bagi calon yang berkontestasi, tapi juga kita kita semua yang terpapar informasi dan juga terutama pendukung pendukung orang orang yang berkompetisi tentunya.
Itu adalah masalah yang berbeda.
Karena pada saat manusia ini menerima gelombang informasi yang sekarang seperti sekarang ini, over informasi.
Otak manusia tidak lagi memilah mana yang benar, mana yang salah.
Dalam lautan gelombang informasi, informasi yang dipilih adalah yang mengafirmasi seleranya dia.
Manusia ini hanya percaya apa yang ingin dia percayai.
Jadi pada saat over informasi yang sangat banyak itu, informasi yang dipilih adalah informasi yang mengafirmasi seleranya.
Bukan dikonfirmasi apakah ini informasi ini benar atau tidak.
Itu hanya terjadi di orang-orang biasa yang level pendidikannya menengah ke bawah atau level-level yang pendidikannya tinggi atau asupan gizinya juga baik, juga terpapar sama halnya gitu, dok?
Itu pada umumnya meskipun pendidikan seseorang itu tinggi.
Meskipun pendidikan seorang tinggi itu, yang disebut sebagai truth atau knowledge itu adalah authority based truth.

Jadi seseorang itu akan menganggap informasi atau pengetahuan itu benar kalau informasi atau pengetahuan itu didapatkan dari seseorang yang otoritasnya dianggap lebih tinggi.
Jadi kalau misalkan seorang murid dia merasa otoritas gurunya itu lebih tinggi, gurunya ngomong apa pun dia.
Meskipun datanya belum tentu benar atau isinya belum tentu benar.
tidak akan pernah ada konfirmasi karena yang namanya manusia ini secara evolusioner ribuan tahun sudah berikutnya
Karena yang namanya manusia ini secara evolusioner.
Ribuan tahun sumber pengetahuan manusia ini tanpa konfirmasi. Karena bayangin aja kalau abad abad.
Zaman batu atau sebelum abad pencerahan ini, seseorang itu sumber pengetahuannya itu adalah.
Dukun, ahli nujum gitu ya. Ini orang-orang yang paling anti bilang tidak tahu. Pertanyaannya apa aja dia.
Jawab. Dan karena seseorang yang bertanya itu merasa bahwa otoritas ahli nujum dan dukun itu.
Lebih tinggi, apa pun yang dikatakan diiyakan. Dan itu menggambarkan kondisi otak manusia menerima.
Informasi, menerima kepercayaan bahkan sampai saat ini di kompetisi politik yang baru kita hadapi. Mas Niki, kalau kita
Bicara psikologi gitu. Problemnya tadi apa Dokter Yu sedikit, ini baru 1-2% isi otak kita dikeluarin sama Dokter Yu. Kita baru.
Tahu ternyata belum tentu benar informasinya, kita bisa percaya asal orangnya kita percaya gitu.
Punya otoritas dan informasinya kita suka. Kalau masalah psikologis apa yang kita hadapi?
Di masa kompetisi politik, usai kompetisi politik lah paling tidak, ini kan kita sudah selesai pemilu.
Masalah psikologis apa yang mungkin kita hadapin ya. Mungkin saya mungkin mau menambahkan dulu apa yang
Disampaikan Dr. Riu tadi. Yang disampaikan Dr. Riu itu ini psikologi sosial itu dikenal.
Namanya motivated reasoning. Jadi itu kondisi ketika kita mengalami cognitive dissonance kayak.
Jadi ada informasi itu yang berbeda sama yang kita yakinin kayak gitu.
Itu menimbulkan apa ya? Secara psikologis menimbulkan ketidaknyamanan psikologis. Dalam teori
Kognitif konsistensi di psikologi itu, postulatnya bilang kalau manusia itu berusaha mencapai
Keseimbangan, titik keseimbangan kognitif. Jadi dalam artian ketika ada yang berbeda sama keyakinannya nih, saya
Yakin kalau saya kena hujan, misalnya saya contoh, saya nggak basah, ternyata realitanya adalah basah, itu.
Mekanisme manusia paling.
Biasanya itu muncul dengan namanya motivated reasoning.
Dia nyari alasan, dia.
Melihat apa yang Indah Dalam konteks pemilu.
Dalam konteks pemilu. Apa?
Contoh konkretnya adalah ya itu tadi kalau kita lihat sekarang.
Sekarang ini ada.
Survei yang mengeluarkan hasil quick count kan.
Sebenarnya kayak gitu. Quick count ini.
Sebenarnya udah dipercaya.
Secara saintifik bahwa ini bisa.
Mengestimasi realita hasil.
Pemilu kayak gitu. Cuman.
Untuk pendukung yang kalah.
Sebenarnya itu tidak nyaman. Akhirnya.
Mereka melakukan ya itu tadi.
Mencari reason, justifikasi yang.
Bikin mereka nyaman lagi.
Itu masalah psikologis? Bukan masalah.
Mekanisme psikologis yang biasa.
Mekanisme psikologis biasa yang terjadi gitu ya.
Oke, sampai batas mana mekanisme psikologis
Itu akan terjadi dan bagaimana.
Peran otak kita juga.
Bisa menyambungkan sehingga mix and match.
Antara hati dan otak ini perasaan.
Dan otak ini bisa nyambung. Kita jawabnya.
Sambungkan itu di segmen berikutnya.
Kami akan kembali usai jeda.
Sebenarnya tunggu bentar.
Tadi Anda katakan sebenarnya kalau yang.
Tidak berhasil itu akan mencari justifikasi.
Apa pun secara psikologis untuk bisa.
Menenangkan diri atau melawan hasil sebenarnya?
Untuk menenangkan diri, mencapai.
Ya, keseimbangan psikologis tadi. Contohnya gini.
Kita ambil aja simple di pertandingan.
Bola kayak gitu. Kalau Anda fanatik.
Banget, terus tahu tim Anda kalah gitu.
Cari alasan, itu nggak nyaman kan sebenarnya.
Sedih, kayak gitu, marah.
Terus mulailah cari alasan.
Oh iya, karena pemain pemain utamanya.
Banyak nggak cedera atau ya paling ekstrim.
Wah, ini salah wasit, ini salah wasit sebenarnya kayak gitu.
Jadi itu tadi, orang tuh banyak.
Caranya, tapi yang motivated reasoning itu.
Tadi dia mencari alasan yang.
Menyesuaikan fakta itu harus menyesuaikan.
Menyesuaikan keyakinan yang saya miliki.
Jadi problem paling besarnya sebenarnya ada di kontestannya dok.
Supporternya sebenarnya kalau dalam kita.
Bicara kompetisi politik nih, yang paling
Nalar mental dan psikologis itu.
Ininya? Dua-duanya sih.
Jadi kehidupan ini kan.
Sekian banyak individu.
Sama. Jadi yang disampaikan.
Tadi salah satunya oleh.
Mas Nik tadi bahwa sebetulnya ini kalau secara
Klasik disebut sebagai mekanisme pembelaan.
Ego. Mereka mencari alasan.
Untuk membuat nyaman.
Meskipun keadaan tidak berubah.
Mekanisme pembelaan ego itu secara klasik ada yang disebut.
Saya ambil contoh aja kalau misalkan seseorang.
Yang memang dia itu sebetulnya nggak pernah.
Belajar, nggak pernah belajar, males memang.
Tapi pada saat dia mau.
Ujian, ibunya sakit gitu. Terus.
Kemudian dia tetap nggak lulus. Terus.
Akhirnya dia membela dirinya.
Gimana saya mau belajar, ibu saya sakit.
Meskipun pada saat ibunya.
Sehat pun dia nggak belajar.
Itu adalah mekanisme itu.
Alasan itu, reasoning itu membuat.
Seseorang nyaman. Ada lagi yang misalkan disebut.
Dengan misplace atau.
Masalah pindah gitu ya. Misalkan.
Seorang pemain bulu tangkis melakukan.
Smash terus kemudian bolanya.
Keluar, yang dipegang raketnya.
Tidak sadar, secara di bawah sadarnya dia.
Mengatakan ada yang salah dengan rakyatnya, bukan.
Aku yang nggak bisa mukul. Oke, menyalahkan.
Rakyat gitu. Itu pasti menyalahkan sesuatu.
Di luar dirinya. Sampai raketnya.
Dibanting gitu. Itu.
Menyalahkan rakyatnya itu sebetulnya.
Akan rileks dengan begitu.
Otaknya itu akan relax. Kelihatannya.
Dia marah itu. Orang-orang lihat dia.
Marah banting raket. Tapi pada saat
Dia membanting raket itu sebetulnya otaknya.
Emosi, melepaskan ketegangan.
Dalam konteks politik kita bisa melihat.
Apa tuh? Kan ini kan dalam konteks.
Pertandingan bola sama pertandingan ini.
Katarsis dalam politik kita.
Bisa lampiaskan baik itu pendukung.
Baik itu kontestan gitu.
Yang biasa dilakukan itu seperti apa?
Yang normal dan yang di luar normal.
Lah gitu mungkin kita bisa ini kan.
Lagi menghadapi banyak pasti kita.
Saya tadi sudah mendengar ada banyak sekali rumah sakit yang
Disiapkan untuk quote unquote para
Calon anggota legislatif yang mungkin mengalami.
Masalah gitu dalam mental.
Dan kejiwaan gimana mas?
Ya kalau bentuk-bentuk katarsis.
Banyak ya, mungkin.
Paling awal yang harus dilakukan sekarang.
Kalau untuk meredakan itu.
Terima fakta kalau.
Ya kita kalah-kalah dan sportif kayak.
Itu dulu, itu paling berat tapi sebenarnya.
Paling berat dilakukan.
Nah, ini saya mau ceritain soal.
Impact-impact emosi-emosi ini yang kejadian.
Di Amerika nih sebenarnya. Ini temuan terbaru.
Itu bahwa ternyata.
Pendukung pasangan kandidat.
Yang kalah itu bakal.
Intensitas emosi yang dia rasakan sebenarnya.
Bahasa manusianya apa tuh? Overestimate?
Melebih-lebihkan lah bahasanya, bahasa manusianya ya.
Melebih-lebihkan apa yang dia rasakan.
Marah ya makin marah sebenarnya.
Sedangkan untuk pendukung yang menang, dia cenderung.
Netral bahkan menurun sebenarnya.
Nah, impactnya ke itu tadi.
Yang impact apa ya?
Bias dampak lah intinya ke emosi tadi.
Nah, di pendukung-pendukung ini.
Itu bisa menurunkan engagement dia.
Keterlibatan di dalam politik biasanya dia kalah.
Itu yang kalah atau yang menang? Kalah justru. Yang kalah.
Jadi hilang semangat, lesu.
Kayak gitu. Dan ini bisa kita lihat dari.
Sebenarnya kan ketika Ahok udah menerima.
Saya kalah, pendukungnya pun juga.
Nggak muncul lagi kan kayak gitu.
Ya udah akhirnya terima dengan legowo.
Dan engagement pun juga pelan-pelan.
Menurun juga gitu. Dan apa yang saya lihat sekarang.
Berusaha menjaga moralitas.
KPU lah misal kayak gitu.
Dengan berbagai justifikasinya.
Oke, untuk kontestan-kontestan ya gitu Mas Diki.
Apa yang menjadi problem utama?
Ketika kita menghadapi hasil pemilu.
Apakah masalah cuma ada
Di para orang-orang yang kalah.
Secara statistik atau yang menang?
Pun juga ternyata punya problem.
Psikologis juga? Saya nggak.
Bisa menduga kalau untuk yang menang ya.
Cuman kalau yang kalah itu pasti.
Yang paling banyak problem memang ya. Iya, anda.
Keluarin banyak uang dan kalah.
Dan ya nggak tahu ke mana itu stresnya.
Ya bisa powerful juga.
Ke diri seseorang kayak gitu.
Dan ya bisa membuat.
Orang jadi nggak berfungsi secara normal ya.
Dalam hidupnya sebenarnya.
Kalau itu dibiarkan terus menerus.
Tapi wajar dibuat tadi.
Tapi memang kalah itu bisa membuat orang menjadi.
Lebih tidak rasional dalam menerima.
Informasi, dalam mengeluarkan.
Informasi, dalam melakukan.
Tindakan politik misalnya.
Kurang berhasil misalnya dalam secara.
Secara statistik pemilu gitu misalnya.
Kalau perkara rasional dua-duanya juga.
Nggak rasional. Yang menang juga akan berpikir.
Secara tidak rasional.
Karena rasionalitas itu bukan ciri.
Emosional adalah cirinya. Berat juga ya. Iya.
Jadi hanya Jadi kalau pemilih rasional itu.
Agak susah gitu. Jadilah pemilih rasional.
Mitos. Mitos. Sebenarnya enggak juga, enggak ada itu ya.
Sebetulnya pemenang itu pun.
Dalam keadaan stres. Jadi.
Orang yang menang itu pada saat.
Detik-detik kemenangannya dia itu kemudian.
Otaknya dalam keadaan stres berat.
Respon yang diberikan dengan teriak.
Yes, dengan itu adalah.
Sebetulnya releasing stress.
Punya problem juga secara mental sebenarnya.
Hanya saja akhirnya masalahnya.
Yang berkepanjangan ini yang kalah.
Karena konsekuensi dari kekalahan.
Konsekuensi dari kekalahan itu panjang.
Kalau yang menang itu.
Konsekuensi dari kemenangan itu memang berat.
Tanggung jawabnya bertambah.
Terus kemudian profit dan benefit.
Yang di depan mata itu sudah terbayang.
Sementara yang satu.
Benefitnya hebat, semua akhirnya.
Terlihat menjadi berat.
Dan itu akan menjadi berkepanjangan. Nah.
Makanya tadi itu terus kemudian.
Yang pihak yang kalah.
Main kelereng atau main.
Bola yang kalah itu.
Itu akan menimbulkan masalah karena konsekuensi dari kekalahan itu.
Caranya kita mengidentifikasi gimana?
Ini kan kita akan ada menghadapi bahkan di sekitar kita.
Di sekitar rumah kita mungkin ada orang-orang yang.
Caleg ada ribuan caleg.
Dan tentu saja cuma ada 570 orang yang terpilih jadi anggota DPR.
Ada ribuan lain yang akan terpilih.
Ciri cirinya seperti apa, dok?
Kemudian masuk kepada kontestan kontestan yang.
Mungkin punya problem secara.
Secara mental ketika.
Kalau kata Mas Diki tadi lebih banyak masalah ada yang gagal katanya.
Karena loss-nya banyak sekali gitu.
Setiap orang mempunyai daya tahan yang
Berbeda-beda mengenai terhadap stres ini.
Ada misalkan orang yang habis.
Menghabiskan banyak uang.
Terus kemudian menyampaikan banyak harta.
Terus kalah ya cengenges cengenges saja.
Ya ada itu santai, sudah.
Itu ya ada gitu ya. Tapi ada juga.
Yang kemudian tidak seberapa.
Keluarnya terus berpikir berat sampai.
Kemudian dia jatuh dalam keadaan depresi.
Yang perlu disampaikan memang.
Sebetulnya kalau misalkan jadi gila.
Gitu ya. Misalkan seseorang.
Ada nggak orang yang.
Mendapatkan stres yang
Berat menjadi gila ada. Kenapa?
Banyak sebetulnya itu bukan.
Depresi itu adalah tingkat yang lebih tinggi dari
Sekedar stres. Stres itu biasanya berupa.
Ya pusing gitu ya, mencret.
Gitu ya, pasti suka keringetan atau buang air terus gitu ya.
Tapi kalau depresi itu dia dalam.
Dalam keadaan kondisi yang
Tertekan berhari-hari, bisa berbulan-bulan.
Dan itu memerlukan perawatan.
Yang intensif sampai dia bisa.
Seperti sebelum masalah itu.
Semua ada. Itu memang diperlukan.
Makanya kalau memang ada persiapan itu.
Ya bagus gitu. Ada persiapan.
Untuk apa namanya.
Kemungkinan kemungkinan itu terjadi.
Terjadi. Itu penting juga sebenarnya ya, dok.
Untuk dipersiapkan secara.
Mental dan juga apa nalar gitu, Pak.
Preventif itu ya. Tapi kalau kita bicara
Mengenai ciri-cirinya kalau secara
Psikologis ada nggak kelihatan misalnya?
Ini orang, oh berarti ini caleg atau.
Orang yang kayaknya secara psikologis.
Punya trouble nih karena.
Problem kompetisi misalnya.
Ya, biasanya kalau untuk.
Menjelaskan apa yang saya tahu aja. Biasanya.
Kalau stres berkepanjangan.
Sosialisasi lah jauh, murung.
Kayak gitu. Dia nggak bisa berfungsi.
Normal hidupnya kayak gitu. Udah malas.
Ke mana-mana, malas makan, dan ini terjadi.
Sampai 6 bulan biasanya itu.
Nah, itu mungkin ada tanda depresi.
Kalau kasus-kasus yang ini kan.
Setiap pemilu, setiap pilkada pasti kita.
Mendengar liputan seperti itu. Rumah sakit rumah sakit.
Menyiapkan untuk konsultasi.
Konseling psikis gitu kan.
Problem apa sih biasa ditemukan?
Kita akan bahasnya usai jeda. Tetap bersama kami.
Sebelum kita lanjutkan diskusi ini ada.
Sebuah informasi, sebuah pondok pesantren.
Rehabilitasi jiwa juga telah.
Menyiapkan kamar khusus untuk para caleg gagal.
Yang mengalami depresi, kamar yang dirancang.
Mirip kamar tahanan itu hanya melengkapi kasur dan hanya.
Dan kipas angin saja.
Pesta demokrasi tinggal.
Beberapa pekan lagi, berbagai persiapan.
Sudah dilakukan untuk menyambut pesta demokrasi.
Yang bakal digelar serentak pada
April mendatang. Pondok pesantren.
Kecamatan Ngrambe, Ngawi, Jawa Timur.
Juga melakukan persiapan.
Namun di tempat ini pesantren justru
Menyiapkan dua kamar khusus untuk para caleg.
Gagal yang mengalami depresi.
Berdasarkan pengalaman pemilu.
Sebelumnya, ada beberapa caleg gagal.
Dalam pemilu yang mengalami depresi.
Pihak keluarga pun membawa caleg depresi itu.
Ke tempat rehabilitasi di Pondok Pesantren Asyifa.
Untuk dilakukan penyembuhan. Kamar khusus.
Yang disediakan untuk para caleg depresi ini.
Hanya dilengkapi kasur dari busa dan.
Kipas angin. Sedangkan proses penyembuhan
Sedikit berbeda dengan pasien yang mengalami.
Jadi untuk fasilitasnya.
Ada kasur dan kipas angin.
Jadi untuk metode penyembuhannya.
Kita tetap lakukan yang pertama itu doa.
Dan yang kedua itu terapi pijat.
Dan ada terapi bekam.
Dan selain itu.
Ada terapi herbal.
Kegiatan yaitu.
Meliputi di pertanian.
Perikanan, dan peternakan.
Pondok Rehabilitasi Ashifa menampung
Hampir 150 orang pasien gangguan jiwa.
Mereka berasal dari berbagai kota.
Di seluruh Indonesia.
Ngawi, Jawa Timur.
Kita komentarin dulu deh.
Kalau tadi kita melihat rumah sakit.
Dari apa ada obatnya dokter.
Kan ada psikiaternya, kalau ini.
Apa namanya spiritual gimana, Dok?
Sebetulnya kan kalau dibilang.
Manfaatnya ada apa enggak? Ya ada.
Dalam batas-batas tertentu. Karena.
Sebuah penyakit yang.
Ringan seperti pusing.
Terus kemudian nyeri itu.
Yang cukup kuat itu bisa.
Menghilangkan keluhan itu.
Hanya saja kalau kemudian.
Sakitnya itu seperti diabetes itu ya.
Disugesti ya tidak bisa. Ya.
Tapi untuk masalah-masalah.
Pemilu-pemilu gini bisa juga.
Sama juga kalau kemudian dia sudah jatuh.
Dalam keadaan depresi yang akut.
Sampai kemudian dari psikosa.
Psikosa itu sudah kehilangan realita.
Dalam kata yang gila itu ya, tidak.
Membedakan mana yang realita.
Mana yang tidak, itu tidak cukup.
Banyak nggak sih dok kasus-kasus kayak gitu?
Yang sampai kata.
Tadi Anda katakan dalam.
Politik gitu misalnya kalah.
Dan apa sampai ke titik yang.
Ekstrim tadi dokter Tergantung bakatnya.
Kalau dia bakat gila ya gila gitu.
Skizofrenia.
Saya pikir bakat tuh main bola atau main Semua ya ada.
Ada bakat itu.
Ada bakat. Kalau kemudian Bakat itu gimana?
Anda bisa jelaskan gimana bakat punya.
Mengalami skizofrenia atau
Mengalami psikosa itu.
Berbeda. Ada orang yang nggak bakat gila ya.
Ada itu. Jadi dengan.
Dengan stres yang berat pun ya nggak bakal gila itu.
Tapi kalau kemudian orang itu.
Memang bakatnya gila dengan stres yang cukup.
Dia akan jatuh dalam keadaan yang gila.
Apa kalau kita anamnesa tadi?
Untuk para kontestannya sebenarnya itu.
Lihat itu seperti apa?
Ciri-ciri ini nih. Yang punya.
Problematika pastinya.
Ya itu tadi kayak saya pernah.
Sampaikan sebelumnya ya paling ya itu murung.
Oh, yang murung tadi ya. Tadi macam-macam tadi.
Banyak lah, tiap orang tuh punya.
Apa gejala-gejala yang berbeda dalam.
Menampilkan dalam menghadapi.
Negatif event lainnya. Apakah
Negativitas itu kemudian bisa.
Si kandidat ini tularkan juga ke
Orang lain atau kebanyakan habis di
Dirinya sendiri dan bagaimana dampak-dampaknya.
Kemudian itu bisa mempengaruhi orang orang.
Lain di sekitar dia gitu. Oke, ini.
Menariknya sebenarnya kayak gitu. Ya ibarat.
Kan kalau kita ibaratin perang, misal kayak tadi.
Kondisi ada pasukan.
Komandan udah tahu kan kondisinya, kondisi.
Moral udah menurun. Kalau dia
Kelihatan nggak semangat, kelihatan.
Stres itu kan berpengaruh sama moral.
Sama pendukungnya sebenarnya. Oleh karena
Itu banyak kan ya kalau yang saya lihat sekarang.
Kandidat itu ya melakukan sebaliknya.
Buat menjaga moral semangat.
Moralitas pendukungnya tadi itu loh.
Itu rasional dong berarti untuk menjaga moral.
Dan rasional atau semangat.
Para pendukung dengan memberikan.
Suatu semangat dari Dan menampilkan.
Dan menampilkan meskipun.
Kurang berhasil secara statistik gitu. Itu kan.
Rasional atau tidak rasional menurut Anda?
Caranya ya, Dok, ya.
Ini penjelasannya.
Penjelasan rasional, tapi prosesnya.
Itu emosional. Jadi seperti
Seperti kalau manusia ini.
Pada umumnya ya, pada.
Umum. Tidak semua orang. Pada
Umumnya manusia ini pada saat.
Keyakinannya itu terbentur.
Dengan fakta, berbenturan dengan fakta.
Bukan keyakinannya yang direvisi.
Tetapi fakta yang diabaikan.
Problem semua orang atau hanya
Sebagian orang yang punya Hampir semua orang.
Mungkin kita bertiga punya problem yang sama.
Sama, karena sebetulnya kita.
Manusia ini pada dasarnya.
Mempercayai narasi yang saling.
Bertentangan satu sama yang lain.
Sekaligus nggak percaya percaya amat.
Nah, untuk menguatkan, misalkan saya.
Saya punya kelompok. Kelompok itu.
Kita mempunyai keyakinan yang sama.
Ternyata keyakinan kita.
Berbentur dengan fakta yang berbeda.
Dengan keyakinan kita akan kita akan.
Saling menguatkan. Yang terjadi adalah
Echo chamber. Ya, saling menguatkan.
Itu yang terjadi polarisasi sekarang kan echo chamber.
Jadi tidak pernah akan menerima.
Apa pun gitu atau sulit sekali.
Kecenderungannya akan seperti itu.
Oke, meskipun ada data dan fakta yang
Terus berdatangan dengan derasnya arus.
Informasi seperti saat ini itu tidak mengubah.
Secara psikologis apa namanya?
Brotherhood antara satu kelompok.
Keyakinan kita sudah benar.
Ini menariknya, ini temuan psikologis terbaru nih.
Di pemilu Amerika ternyata.
Membuat orang-orang jadi.
Lebih menolak ya, lebih kurang.
Kayak gitu. Lebih monolog. Jadi dia makin
Bias, political biasnya makin besar kayak gitu.
Dan less apa ya?
Kurang mau menerima fakta, evidence.
Jadi mau gimana pun ya dia nggak bakal.
Nerima. Itu kalau anger ya, kalau marah sama
Yang dipicu terus. Makanya bikin orang marah.
Tuh bikin dia makin.
Nggak mau nerima fakta sebenarnya.
Itu yang terlihat mungkin kalau kita buka.
Smartphone kita setiap pagi. Di Twitter ya.
Di Twitter terutama Dr. Yuni.
Seleb tweet kan, apa namanya, banyak sekali followersnya.
Tanggal 17 April sudah selesai pemilu.
Ya, tanggal 18 19 saya buka.
Udah semua damai, tenang.
Seperti dulu lagi gitu. Rasanya kok.
Sampai tadi pagi saya buka.
Masih ributnya hampir tidak berkesudahan gitu.
Prinsipil itu maksudnya memang betul ada.
Masalah dalam proses pemilu.
Atau seperti apa dokter?
Secara evolusioner itu ya.
Manusia ini adalah.
Spesies pembangun narasi.
Manusia yang spesies yang bisa mendahului.
Narasi dengan narasi yang tidak.
Terhingga jumlahnya narasi.
Setiap hari saya bisa membuat narasi.
Mas Nik juga bisa membuat narasi narasi baru ya.
Berbeda, berbeda dengan analisa saya.
Mungkin ada orang yang.
Percaya dengan narasi yang dibangun.
Meskipun narasi itu saling bertentangan.
Dan sekaligus nggak percaya-percaya amat.
Nah, kemudian untuk menguatkan.
Dalam satu kelompok, dalam satu kelompok.
Dan manusia selalu menguatkan.
Dalam satu kelompok dan dalam.
Satu kelompok itu yang terjadi adalah.
Echo chamber, satu saling menguatkan.
Udah, kita sudah benar. Yang itu.
Musuh kita itu salah gitu. Keyakinannya.
Ngawur sudah. Yang paling benar adalah kita.
Dan kita akan mencari.
Jadi sebetulnya adalah selera ada dulu.
Mengenai selera itu kita.
Ada-adain dengan segala macam.
Dalam bidang politik gitu misalnya kalau kita bicara.
Banyak nggak seperti itu, dok? Sama.
Contoh ya, yang paling jelas ya, yang paling jelas itu.
Pada saat terjadinya.
Brexit ya di Inggris.
Brexit itu kalau kemudian.
Melihat kok bisa ya.
Inggris itu mengambil keputusan yang akhirnya.
Disesali juga oleh orang-orang terpelajar di sana.
Itu kan aneh gitu.
Apakah proses.
Brexit itu rasional. Tidak.
Rasional sama sekali. Kenapa?
Misalkan yang namanya Brexit ini.
Adalah urusan ekonomi negara.
Harusnya diserahkan kepada.
Diserahkan kepada masyarakat dengan.
Itu kan sama dengan seorang pilot.
Terus dia mau mendarat ada dua runway.
Ya tanya penumpang, enaknya kita mendarat.
Sebelah mana? Iya. Enaknya ya. Enaknya.
Nah, itu sesuatu.
Yang tidak rasional sama sekali dan.
Dijalankan. Terus pada saat Inggris.
Sudah keluar dari masyarakat orang Eropa.
Orang-orang Inggris, kita kok bisa keluar ya? Itu gimana itu? Dan sampai sekarang nggak selesai masalahnya. Dan problem ini bukan hanya
Di pendukung, tapi juga di orang-orang elitnya sebenarnya.

Menarik, Niki tadi bilang elit yang sebenarnya.
Elit kan orang yang ada di level atas sedikit jumlahnya, dia punya kekuasaan, mungkin punya basis ekonomi, punya pengetahuan yang lebih banyak, informasi yang lebih banyak.

Otoritas seseorang. Nah, yang disebut elit itu tidak selalu dia itu secara kognitif lebih pintar daripada orang biasa itu. Ini masalah.
Kesempatan dan masalah nasib aja. Seperti misal.
Kan anaknya kepala suku, itu dia tidak punya kontribusi apa-apa dalam kepala sukunya, langsung aja lahir dapat privilege. Dan Jadi elit. Jadi elit. gitu ya. Anak raja, Anak raja, anak kepala suku gitu. Nah, sehingga yang dianggap anak kepala suku atau anak raja itu adalah otoritasnya lebih tinggi daripada masyarakat pada umumnya. Sehingga apa yang dikatakan meskipun belum tentu lebih pintar dibanding rakyatnya. Belum tentu. Sehingga
Yang dilakukan oleh seseorang yang dianggap mempunyai otoritas lebih besar, itu yang dianggap sebagai benaran atau dianggap sebagai pengetahuan. Sehingga akhirnya apa pun yang dikatakan oleh seorang yang dianggap
Punya problem yang sama, dok? Sama persis. Sama. Kita ini Ya, yang namanya otaknya manusia sekarang ini, otak manusia termasuk saya ini, semua ini, itu sama persis dengan otak nenek moyang kita pada saat pemburu pengumpul 12.000 tahun yang lalu. kejadian. Iya. Ini sampai kapan sih batas embarkasinya itu ada di mana? Sampai kapan problem psikologi ini akan terjadi? Masalah batasnya itu apa di mana? Sampaikah ada titik-titik tertentu akhirnya kemudian
Kembali bisa menerima realita gitu. Kalau kita bicara di masyarakat, ini akan selesai ketika ya para elit juga mulai rekonsiliasi nasional kayak gitu. Ini udah selesai kayak gitu. Ini udah.

Kayak gitu. Semua yang menahan diri untuk klaim sampai tanggal 22 Mei nanti, ya harusnya bisa tenang, harusnya sekarang segera bisa tenang. gitu. Jadi Elit menjadi driver utama itu, Dok, ya? Iya. Kalau misalnya, oke, kalau bicara mengenai ini satu.
Lagi pertanyaan terakhir ini yang juga kita takutkan selama ini kan sejak awal.
Kita bicara hoax, ujaran kebencian.
Terjadi di Brazil, di
Evaluasi Anda, Mas Niki dan juga.
Dr. Rio, di Indonesia dengan hasil
Pemilu dengan proses politik.
Kampanye kita sudah kita.
Punya daya tahan tubuh yang lebih baik atau
Sama saja bisa terserang.
Virus hoax lebih busuk.
Ada catatan.
Tersendiri mengenai ada apa yang terjadi.
Di Indonesia kalau dibandingkan dengan
Yang terjadi di Inggris, di Amerika.
Tahu di Brasil ada berapa?
Hanya karena memang sebetulnya.
Setiap populasi itu mempunyai pola.
Tersendiri. Manusia itu tidak.
Bisa ditebak kalau sendirian, tapi kalau dia
Berkumpul, polanya jadi jelas. Groupthink ya.
Jadi kalau kemudian.
Sifatnya manusia itu berkumpul.
Gitu ya. Terus kemudian polanya jadi jelas.
Tapi kalau sendiri-sendiri sulit ditebak. Nah,
Tapi akhirnya kita juga punya.
Catatan bahwa pola sifat.
Populasi manusia yang ada.
Di Indonesia itu berbeda.
Dengan ada di Inggris dengan berbeda.
Dengan ada di Amerika dengan.
Ada di Brasil meskipun.
Mencolok, tidak besar, hanya saja.
Orang orang Indonesia terhadap.
Yang tidak jelas.
Asal usulnya itu sangat berbeda.
Ternyata dengan apa yang.
Respon atau reaksi dari.
Orang-orang yang ada di Amerika dan di
Berhasil. Oke, itu yang menyelamatkan kita.
Anda punya catatan nggak soal ini, Niki?
Sama aja kalau yang saya lihat ya, cuman kita belum ada.
Datanya langsung, cuman cara.
Kita tuh rentan, manusia tuh rentan.
Terhadap ya berita palsu, apalagi dengan.
Informasi yang overload tuh kita nggak punya.
Waktu untuk mencari tahu.
Meregulasi. Ya intinya balik lagi ke postulat.
Mau lihat dan akhirnya itu cari.
Sesuai dengan apa yang kita inginkan. Jadi
Itu problem utama manusia di mana pun dan itu.
Terjadi di Indonesia. Yang terakhir.
Ini apa solusinya, obatnya?
Apa untuk orang-orang?
Atau pihak-pihak atau mungkin yang kalah.
Tadi rumah sakit sudah siap, pesantren sudah siap.
Apa yang paling penting?
Perlu mereka atau kita semua.
Lakukan supaya kita nalarnya kembali.
Ke akal sehat semua ini. Oke.
Jadi sebetulnya yang menjadi Singkat saja, dok.
Yang selalu menjadi
Pemikiran itu bagaimana.
Mencerdaskan sebuah kehidupan bangsa ya, bangsa.
Hanya saja kecerdasan itu.
Seperti apa. Nah, sekarang.
Sudah, kalau kita neuroscience.
Yang modern itu mengatakan kita harus.
Pertama, bukan hanya sejarah.
Cerdas secara kognitif, tapi kita itu yang perlu.
Adalah cerdas secara
Yang paling penting sekarang yang dia.
Kita hadapi bersama adalah cerdas secara
Ekologi. Ya, ini yang
Paling penting. Ekologi itu gimana? Ekologi.
Bagaimana mensikapi kecerdasan kita.
Menghadapi ancaman ekologi.
Yang sudah di depan mata.
Kehidupan manusia itu sendiri. Jadi
Hubungannya sama caleg sama.
Tiga-tiganya akan menjadi.
Ukuran utama. Seperti
Donald Trump. Donald Trump itu dianggap tidak.
Tidak peduli masalah ekologi.
Global dia nggak peduli lah masalah.
Berbahaya karena dia adalah sebuah.
Kerajaan besar. Jadi cerdas secara
Dan cerdas secara ekologikal itu yang.
Diperlukan. Oke, mudah-mudahan kita.
Cerdas lah setelah penonton ini. Ya kalau itu kita sudah.
Memetakan problem-problem dan itu ternyata tidak hanya terjadi.
Di Indonesia dan tidak terjadi pada.
Yang kalah saja, ya orang-orang yang menang pun.
Juga punya problem psikologi dan mental yang.
Mirip-mirip. Jadi kita akan suka dengan informasi yang kita suka.
Dan kita akan cari alasan apa pun untuk.
Mengafirmasi atau melegitimasi.
Keyakinan kita itu. Terima kasih Niki, terima kasih.
Dr. Rio atas perbincangannya. Demikian.
Layar Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres bersama layar.
Pemilu Terpercaya di CNN Indonesia. Saya Budi Adiputro, selamat malam.
pemilu dan pilpres bersama layar
pemilu terpercaya di cnn indonesia
saya budha diputro selamat malam